Saya buat surat perintah dari kantor.
Kamu dan Mbak Mariam.
Harus meninggalkan rumah ini.
Kantor memberikan mobil dan rumah ini.
Buat kita, Mas.
Bukan untuk dipinjamkan.
Kamu baca sendiri kan surat itu?
Kowe iki tak jak ngobrol malah ngelamun.
Kepala aku pusing, Din.
Pingsan? Iya, pingsan di dapur. Oh ya, Pak Jupri.
Tolong handle dulu.
Ya, saya mau lihat.
Kamu mau ke mana? Mau tukang sayur.
Kenapa? Nggak usah, ini aku banyak.
Kamu mau, kamu bisa bawa.
Kapan ya aku bisa pakai baju bagus kayak si Mariam, belanja sayuran buat seminggu? Enak banget kayaknya jadi dia.
Ini buat kamu.
Ya udah, aku permisi dulu ya. Mau masak buat Mas Jupri di rumah.
Nggak salah ini. Belanja barang sampai 25 juta.
Pengajuan kemarin cuma sekitar 10 juta.
Kalau soal nota belanja, saya nggak tahu sama sekali, Pak.
Setahu saya, Jupri yang urus semua itu, Pak.
Terus, ke mana dia? Kenapa kamu yang nyerahin nota ini ke saya?
Nah, itu dia, Pak, yang mau saya sampaikan Pak Dimas.
Kalau kerjaannya si Jupri itu, Pak, cuma tidur di ruang pegawai, Pak.
Kamu jangan ngada-ngada ya. Jupri yang saya kenal itu orangnya rajin.
Pekerja keras, jujur.
Semua orang itu bisa berubah, Pak. Apalagi kalau dia uang.
Buktinya, biaya produksi kita membengkak.
Tapi mana barangnya, Pak? Saya mulai curiga, Pak, sama Jupri.
Biaya produksi membengkak.
Nggak sesuai dengan barang yang datang. Kamu korupsi?
Pak, ini pasti ada kesalahpahaman, Pak.
Saya tidak mungkin, Pak, belanja bahan makanan sebanyak ini.
Sudah, kamu nggak usah ngelak.
Saya mempercayakan restoran ini ke kamu.
Tapi kamu manipulasi data seperti itu.
Sebentar, Pak. Ini bisa kita luruskan.
Kita tinggal cek ke pemasok sayuran dan bisa kita selesaikan, Pak.
Aku sudah kecewa sama kamu.
Saya nggak bisa lagi kerjasama dengan orang seperti kamu.
Mulai sekarang, kamu tinggalin ruangan ini dan besok jangan kembali lagi.
Bapak harus dengar dulu, Pak, penjelasan dari saya.
Laporan, Pak, bahwa ada pegawai yang pingsan dan sudah dibawa ke rumah sakit.
Itu saja, Pak.
Kok kamu udah pulang, Mas?

浪人在我。
Aku dipecat, Dik.
Ada kesalahpahaman sama aku waktu itu.
Belanja. Dan aku yang dituduh polisi. Mas.
Kamu nggak korupsi, Mas.
Pasti ada yang fitnah kamu.
Nggak tahu, Dek.
Nggak bisa mikir.
Saya buat surat perintah dari kantor.
Kamu dan Mbak Mariam.
Harus meninggalkan rumah ini.
Kantor memberikan mobil dan rumah ini.
Buat kita, Mas, bukan untuk dipinjamkan.
Saya mengerti kesedihan kalian.
Kamu baca sendiri kan surat itu?
Itu langsung ditanya-tanya langsung oleh Pak Dimas.
Saya nggak tahu apa.
mau beli ini
pintu tak cukup
Di sana.
Kayaknya kontrakannya agak kecil.
Mudah-mudahan murah ya.
Ya udah Mas, nggak apa-apa.
Cari siapa ya, Mbak?
Ini nih, Ibu, cari kontrakan.
Saya ada nih kontrakan yang kosong.
Harganya pun murah dibandingkan yang lain.
Cuma 600 ribu per bulannya.
Iya, Bu. Kalau begitu kami ambil satu kamar ya, Bu.
Boleh, silahkan dilihat.
Di sini juga ada barang-barang.
Dari kontrakan yang kemarin.
Bisa dipakai loh.
Bu, ini untuk bulan ini.
Wah, saya hitung dulu ya. Pas.
Semoga kalian betah.
Saya permisi dulu mau kontrakan yang sebelah.
Kenapa lihat-lihat?
Males-malesan semua ini.
Kerja yang bener ya.
Bos kalian si Jupri itu udah dipecat.
Jadi mulai sekarang, semuanya dengan saya.
Kerja yang benar.
Kalau nggak mau kalian saya pecat, tau nggak?
Saya pecat baru tau rasa kamu.